Lembaga Sensor Film LSF setiap tahun memeriksa lebih dari 40 ribu film cerita dan iklan.
Baik dari dalam maupun luar negeri.
Namun masyarakat tetap dibanjiri konten termasuk media sosial.
Karena itu LSF meminta masyarakat melakukan sensor mandiri.
Terhadap film yang akan disaksikan termasuk film yang beredar di media sosial.
Seratusan orang perwakilan elemen masyarakat berkumpul di Hotel Arya Duta, Medan, Sumatera Utara.
Mereka mengikuti sosialisasi dan berkolaborasi dalam Gerakan Nasional Budaya Sensor Mandiri.
Yang digelar Lembaga Sensor Film dan Komisi 1 DPR RI.
Lembaga sensor film mengungkap mereka memeriksa dan menyensor.
Lebih dari 40 ribu judul film cerita dan film iklan, baik dari dalam maupun luar negeri.
Jumlah itu diprediksi akan terus bertambah setiap tahun.
Karena bergairahnya industri perfilman di tanah air.
Dan banyaknya film luar negeri yang masuk ke pasar Indonesia.
Dengan 17 komisioner, LSF memeriksa.
Dan menyensor aksi kekerasan berlebihan.
Pornografi, tema yang sensitif terhadap suku, agama, dan ras.
Hingga perusak kedaulatan.
Film yang lulus sensor diberi kategori penggolongan usia oleh lembaga sensor film.
Saat film diedarkan dan disiarkan.
Masyarakat diharapkan dapat melakukan sensor mandiri terhadap film yang akan ditontonnya.
Terutama dari kategori usia.
Selain film, masyarakat juga diharapkan melakukan sensor mandiri. Khususnya yang terkait dengan
Kepada konten media sosial yang membanjiri internet.
Indonesia merupakan negara keempat pengguna internet terbanyak di dunia.
Yang membuat masyarakat dikepung aneka menu tontonan.
LSF menggaungkan Gerakan Nasional Budaya Sensor Mandiri.
Intinya adalah literasi untuk mengajak masyarakat agar dapat
Dan memiliki kemampuan untuk memilah dan memilih tontonan sesuai klasifikasi usia.
Komisi 1 DPR RI memandang sensor mandiri dibutuhkan untuk mencegah konten media sosial.
Yang dapat melukai dan menciderai nilai-nilai kebangsaan.
Karena Komisi 1 DPR RI melihat ada potensi film dan konten media sosial.
Dapat digunakan memasukkan propaganda dan jadi senjata non-militer.
Meskipun tetap demikian, kita ingin masyarakat menikmati film.
Jadi jangan karena kita takut, jadi kita menghindari film.
Nah, caranya adalah bagaimana supaya tetap nonton film.
Tapi kita juga tenang, tidak melihat ini sebagai senjata non militer.
Adalah dengan melakukan sensor mandiri.
Gerakan Nasional Sensor Mandiri mendapat sambutan positif.
Dengan bekal literasi, masyarakat berharap dapat memulainya dari diri dan keluarga.
Kadang gini ya, kita ada ngerasa kecemasan juga.
Karena yang terkait masalah berita hoax itu terutama gitu.
Harusnya yang tidak terjadi sebenarnya.
Tiba-tiba ada berita yang tidak seharusnya.
Kegiatan gerakan sensor mandiri dirangkai dengan penandatanganan.
Piagam kolaborasi antara lembaga sensor film dengan Komisi 1 DPR RI.
Tim Liputan CNN Indonesia.